Menjelang hari penetapan, pasangan calon gubernur dan wakil gubernur itu sudah membentuk tim khusus untuk membantu penyesuaian anggaran.
Ditemui dalam acara Tasyakur Aisyiyah Jakarta, Sandi menjelaskan tim tersebut dibentuk untuk menjadi motor untuk percepatan dan membantu penyesuaian anggaran tahun 2018.
Dengan begitu diharapkan pada 2018 seluruh program utama Anies Sandi dapat berjalan dengan lancar.
Meski tidak mau menyebut, beberapa nama sudah dikaji dan dimasukkan dalam tim tersebut.
Tetapi resminya baru akan diumumkan setelah penetapan pada 5 Mei.
Tanggal 4 atau 5 Mei setelah penetapan itu akan merupakan titik di mana tim yang sekarang sudah dalam.
Finalisasi akan diumumkan dan akan mulai bekerja.
Salah satunya adalah kegiatan seperti hari ini dengan ibu-ibu Aisyiyah.
Bahwa mereka ingin bergabung langsung dan menjadi partisipan aktif dari program OKOC.